Sidang pembunuhan yang digelar di Pengadilan Negeri Situbondo Senin siang berlangsung ricuh.
Akibat tidak terima dengan putusan hakim yang memberi vonis ringan terhadap terdakwa.
Keluarga korban mengamuk dan mengejar terdakwa hingga ke mobil tahanan.
Kericuhan tidak terelakkan saat Asis Haryanto, terdakwa pembunuhan Ainur Rofiq.
Dibawa keluar ruang sidang di Pengadilan Negeri Situbondo.
Keluarga korban yang sejak pagi menunggu persidangan berusaha mengejar terdakwa yang hendak dibawa ke mobil tahanan.
Ibu Ainur pun terus meronta dan memaki petugas keamanan yang melindungi terdakwa.
Keluarga marah karena Asis pelaku pembunuhan ini hanya dituntut 13 tahun penjara.
Keluarga korban mengatakan seharusnya Asis dituntut hukuman mati atau minimal seumur hidup.
Sepanjang sidang, keluarga Ainur yang berada di luar ruangan juga terus berteriak mencaci maki terdakwa serta jaksa.
Asis Haryanto didakwa membunuh Ainur Rofiq, kawannya sendiri, pada pertengahan tahun lalu di sebuah acara musik di kampungnya.